Tanggal 8 September diperingati sebagai Hari Literasi Internasional.
Kala toko buku besar seperti Gunung Agung akan berhenti beroperasi.
Ada toko buku kecil yang masih aktif.
Salah satunya adalah toko buku di teras.
Toko buku kecil yang berlokasi di Depok, Jawa Barat ini berdiri setahun yang lalu.
Mutia Esvan, sang pemilik, mengaku niatnya mendirikan toko buku ini.
Untuk memberikan edukasi tentang literasi dan penulisan.
Wanita yang berkarier di industri buku sejak 2006 ini mengatakan.
Kelebihan dari toko buku kecil terletak pada pelayanan pada pembaca buku yang datang.
Sebenarnya gini, kalau menurut saya toko buku itu.
Beberapa toko buku di Indonesia yang kemudian sekarang ada yang sudah tutup.
Ada yang menjelang tutup dan sebagainya.
Rata-rata punya satu kesamaan.
Kesamaannya adalah mereka membuat jarak.
Seolah membuat jarak dengan para pembaca kebanyakan.
Tidak menjadikan toko buku itu sebagai tempat pembaca itu untuk datang dengan gembira.
Disambut dengan gembira juga dengan pengelola toko bukunya dan.
Dan berbagi apa saja tentang dunia buku, dunia literasi dalam toko buku itu.
Selain interaksi antara pemilik dan pengunjung toko buku,
Hal lain yang menjadi nilai tambah bagi toko buku.
Adalah koleksi bukunya yang unik.
Karena penulis menerbitkan sendiri bukunya,
Maka ada buku-buku yang tidak bisa ditemukan di toko buku besar.
Buku-buku yang nggak bisa atau kadang nggak ditemukan di toko buku online.
Hal lain yang menjadi daya tarik toko buku kecil adalah beragamnya kegiatan yang ditawarkan.
Seperti launching buku penulis lokal.
Windy Ariestanti, penggagas Pacar Merah.
Mei 2023 lalu membuka sebuah kedai buku di Jakarta Pusat.
Setelah bertahun-tahun fokus pada pasar buku keliling,
Ia memberanikan diri untuk membuka toko buku permanen.
Tempat ini menjadi wadah berinteraksi bagi penulis dan pembaca.
Di awal kami tuh percaya buku itu benda yang hidup.
Benda yang bertumbuh.
Dia membangun interaksi.
Karena dia membangun interaksi.
Maka yang kita perlukan adalah menciptakan interaksi-interaksi juga.
Supaya keterhubungan itu terbangun.
Makanya kami bikin beragam kegiatan.
Nah, kalau dilihat kegiatannya tuh nggak cuma berhenti di buku aja.
Kami mencoba menerjemahkan buku itu bisa masuk ke interaksi yang kayak apa lagi.
Walau belum berjalan lama,
Pengunjung yang datang mengaku puas dengan koleksi buku di sini.
Sejumlah pengunjung optimistis toko buku jenis ini dapat bertahan.
Aku tertarik banget dari dulu tentang literasi.
Dan kenapa milih toko buku yang kecil ini?
Karena bukunya bagus-bagus.
Ada penerbit lokal juga.
Ada penulis lokal.
Ada penulis internasional juga.
Dan toko buku yang seperti ini tuh akan selalu hidup menurutku.
Karena ada pasarnya sendiri.
Yuswohady, pemerhati marketing, mengatakan.
Toko buku-toko buku kecil ini bisa meningkatkan literasi di Indonesia.
Namun peningkatannya hanya ada pada bidang tertentu saja.
Yang menjadi kesukaan para anggota komunitas tersebut.
Saya sih melihatnya yang community ini biasanya interest ya.
Jadi bukan untuk bidang-bidang yang sifatnya umum ya.
Jadi artinya kalau literasinya untuk bidang-bidang yang umum.
Itu akan berbeda.
Jadi saya kira toko buku ini hanya pembentukan community.
Melalui toko buku sebagai hub itu lebih banyak kepada interest gitu.
Jadi misalnya kesusastraan, gardening, bisnis barangkali ya, UKM gitu ya.
Yang tentu saja akan meningkatkan literasi tapi di niche itu gitu.
UNESCO menyebutkan Indonesia berada di urutan kedua.
Dari bawah soal literasi dunia.
Artinya, minat baca sangat rendah.
Sehingga kegiatan toko buku-toko buku kecil ini diharapkan.
Mampu meningkatkan minat pembaca.
Mempromosikan literasi sebagai kekuatan untuk membentuk suatu masyarakat.
Yang lebih melek huruf merupakan salah satu dari tujuan Hari Literasi Internasional.
Hubungan masyarakat yang maju dengan literasi sangatlah
Kuat.
Karena masyarakat yang maju adalah masyarakat yang berpengetahuan luas.
Selamat Hari Literasi Internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.